Jenazah aktris Aminah Cendrakasih dimakamkan Kamis siang di tempat pemakaman umum Karet Bivak,
Tanah Abang, Jakarta Pusat. Selain anak dan keluarga, pemakaman dihadiri oleh sejumlah
Pemeran film Si Doel Anak Sekolahan. Sedih banget lah, kan kita baru ketemu almarhumah baru berapa
Bulan yang lalu dan Sidul the Series sudah mau tayang dan memang kita rencana mau kumpul lagi.
Ya gitu. Mungkin doanya Mas Ban untuk keluarga sama. Kita berdoa aja lah supaya dapat tempat yang baik, ya kan. That's the best we can do kan. Selain kerabat, sejumlah penggemar artis.
Lawas pemeran maknya dalam sinetron Si Doel Anak Sekolahan ini juga ikut mengantar almarhumah.
Ke tempat peristirahatan terakhir. Suka Film judul anak sekolahan kan? Nonton film ya, Bu ya? Iya, dari awal.
Sampai akhir, karena udah tua udah.
Aminah mengembuskan nafas terakhir di kediamannya di Jalan Japos Raya, Pondok Aren, Tangerang Selatan.
Banten, Rabu malam. Menurut cucu almarhumah, aktris senior tokoh maknya ibu dari Dul, Mandra, dan Atun.
Dalam sinetron Si Doel Anak Sekolahan ini sempat muntah-muntah akibat sakit. Beberapa tahun.
Terakhir Aminah menderita berbagai penyakit, salah satunya glukoma. Tim Liputan CNN Indonesia.